Setelah 5 hari berturut-turut menggelar aksi unjuk rasa.
Perwakilan Serikat Buruh akhirnya diterima pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Di Gedung Negara Geraha di Surabaya pada 30 November 2020.
Dalam perundingan tertutup itu,
Pemprov sepakat tidak menggunakan skema upah yang diatur dalam PP nomor 36 tahun 2020.
Artinya, upah minimum di seluruh kota kabupaten di Jawa Timur dipastikan naik.
Kesepakatan lain yang dicapai adalah Gubernur Jawa Timur Kofifa Indar Parawansa.
Mempertimbangkan usulan besaran upah minimum yang diajukan wali kota dan bupati.
Yang pasti, kenaikan tersebut di atas upah minimum provinsi yang sebelumnya diputuskan.
Hanya naik Rp22.000 saja.
Prinsip yang pertama adalah ada kenaikan.
Jadi tidak menggunakan PP 36.
Kalau kita mau menggunakan PP 36, maka banyak daerah yang tidak ada kenaikan.
Prinsip dalam perundingan tadi.
Seluruh kabupaten kota ada kenaikan.
Itu yang pertama.
Yang kedua, bagaimana formula kenaikan?
Kami berdebat, berdiskusi bahwa kenaikan upah minimum adalah berlandaskan pada inflasi dan pertumbuhan ekonomi.
Kesepakatan ini disambut baik ribuan pengunjuk rasa yang bertahan hingga petang di depan Gedung Negara Grahadi, Surabaya.
Mereka berasal dari daerah Ring 1.
Yakni Surabaya, Gresik, Sidoarjo, Kabupaten Mojokerto, dan Kabupaten Pasuruan.
Namun besaran kenaikan upah masih akan dirundingkan antara pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Dengan perwakilan Serikat Buruh di Dewan Pengupahan pada Selasa malam.
Kesepakatan ini disampaikan langsung Sekretaris Daerah atau Sekda Prof Jawa Timur, Heru Cahyono di hadapan ribuan buruh.
Formula dan besaran kenaikan upah dimaksud dalam poin 1, 2, 3.
Akan dibahas bersama dengan Dewan Pengupahan dari unsur Serikat Buruh.
Sesuai aturan, 30 November 2021 adalah deadline penetapan upah minimum kota.
Kabupaten atau UMK yang diusulkan Bupati dan Wali Kota kepada Gubernur Jawa Timur.
Sesuai pertumbuhan ekonomi Jawa Timur dan proyeksi pertumbuhan ekonomi nasional pada 2020.
Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.